Saya ajak Anda coba kita akan lihat konferensi pers yang digelar oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Nanti kita akan kembali ke perakhiran cuaca.
Sampai pada puncaknya jam 11 siang, lalu berangsur-angsur surut sampai kira-kira jam 7 malam ini.
Mulai dari jam 7 malam ini akan mulai pasang lagi.
Jadi kita mengejar masa di mana permukaan air laut sedang rendah untuk mengalirkan air-air ini semua. Pak, untuk sekolah kegiatan.
Jadi ditentukan pada sore hari ini, itu semuanya sedang dibersihkan.
Berbeda-beda, ada yang tergenang hanya 20 cm, tapi ada yang cukup tinggi.
Nah, insya Allah malam ini akan ada.
Data akhir, dari situ ditentukan sekolahnya buka atau tidak diliburkan.
Pak, ada yang hujannya kembali mengguyur dan cukup deras dari Pemprov seperti apa sih, Pak? Ya.
Volumenya akan besar sekali ya.
Jadi kita mengimbau pada seluruh masyarakat untuk waspada saja.
Kemudian bila membutuhkan bantuan untuk evakuasi, respon aja ke kami. Kontak.
Kami 112. Pak, tadi kan Bapak melakukan rapat, Pak. Keputusan apa saja, Pak, yang dihasilkan dari rapat tadi? Tadi untuk sekolah kan kebijakannya yang masih menunggu ya, Pak, tadi. Ya. Nah, keputusan apa yang sudah dibuat sampai dengan sore ini?
Uh.

Pengendalian airnya ya, karena ketika pagi hari kita harus menentukan pembukaan pintu-pintu air.
Makanya tadi kita sempat mengecek ke pintu air Karet, itu salah satunya.
Tapi tadi kita monitor semua.
Jadi kita membangun.
Ruang posko di pintu air Manggarai ini supaya dekat dengan pos pemantauan.
Kemudian yang kedua juga mudah untuk kita berkumpul semuanya, termasuk BBWSCC tadi kita semua di sini.
Saya rasa itu update-nya sore ini.
Langkah antisipasinya akan seperti apa?
Ini aja cukup sekarang itu dulu. Kita berharap mudah-mudahan segera.
oh terima kasih
Iya, katanya untuk drainasenya bermasalah, Pak, yang di
Itu bagaimana sih Pak?
Sampai tadi rusuh, Pak.
Memang sudah.
Itu gini, kemarin saya, bukan kemarin, hari ya Senin kemarin, hari Minggu.
Minggu, hari Minggu kita ke sana juga. Dan memang ada beberapa pintu air.
Pintu air Pak ya kemarin.
Pintu air, kemudian pengelola juga sudah dipanggil kemarin.
Pengelola JDC itu dipanggil hari Senin kemarin.
Kemudian instruksi khususnya apa ya kemarin JDC itu, Pak?
Coba Pak Sekda jelasin.
Jadi sudah diinstruksikan kepada Jakarta Garden City untuk menunaikan kewajiban-kewajibannya yang tertuang dalam SIPPT yang ditandatangani antara Pemprov dengan pihak JGC. Ya.
Salah satunya adalah menuntaskan waduk dengan fasilitasnya, pompa, dan saluran yang memadai.
Serta menyediakan lahan waduk sejumlah 25 hektar dan lain-lain.
Jadi itu kewajiban yang tertuang dalam SPPT yang sudah ditandatangani beberapa tahun yang lalu.
Berarti kalau sekarang posisinya belum ada.
Belum tuntas, ya, desainnya sudah ada.
Memang di situ sebetulnya kemarin sudah kita kasih saran.
Ya, untuk dibuat sodetan.
Ke BKT ya.
Kemarin BWSCC juga sudah kita sampaikan dalam rapat bahwa kita akan menyodet ya, dari JGC ya, yang memang punya dampak ke selatan maupun ke utara dari JGC itu. Ya.
Sudah kita izin untuk sodet, hari ini sudah mulai dikerjakan.
Ya, makasih. Pengerjaannya kok baru hari ini?
Pekerjaan untuk sumbatan.
Yang sodetan itu?
Ya, sumbatannya baru hari ini.